Ngaji di sini, ganggu orang lewat, tau gak lo?
Kalau ngaji tuh di masjid.
Maafin anak saya, Kang. Berisik tau.
Pak, kenapa ya, Pak?
Gak suka dengerin kita ngaji.
Mereka juga gak suka dengar azan dari masjid.
Iya, Pak, katanya ganggu.
Suaranya berisik banget.
Itu karena pintu hati mereka tertutup.
Kita sama-sama doakan.
Agar mereka mendapat hidayah dari Allah SWT.
Astagfirullah, astagfirullah, kasihan banget ayamnya.
Iya, kasihan banget ayamnya.
Lu lagi, heh? Mau ngapain lu sini, hah?
Maaf, Kang. Kasihan itu ayamnya.
Sampai diadu kayak begitu.
Diamlah, anak kecil banyak belagu lagi.
Maaf, Kang. Kita ini berdosa kalau menyakiti hewan lain.
Lu mau ceramah sini?
lo mau ceramah
Terus aku gak punya boneka lagi dong.
Udah, jangan nangis.
Yuk kita pulang.
Udah, gak usah nangis.
Pak, tadinya Yusuf sama Azizah nggak tega.
Lihat ayamnya diadu.
Kan bapak juga yang bilang.
Kalau menyiksa makhluk hidup yang lain.
Memberitahukan kebenaran itu baik.
Kamu harus lihat kondisinya.
Hal itu malah.
Membahayakan diri kamu.
Benar kata Bapak, Suf.
Yang kamu lakukan itu.
Udah sangat baik.
Dan ibu selalu berdoa.
Tumbuh jadi laki-laki yang taat.
Dan bisa jadi pembeda untuk warga kampung kita.
Dan selalu melakukan maksiat.
Ada namanya, besar kan? Yusuf. Iya, Bu.
Nah, yang punya adik, ada namanya juga. Aziza. Astagfirullahaladzim. Yusuf.
Kalau nanti bapak sama ibu udah gak ada.
Kamu harus jaga dan rawat Aziza ya.
Memangnya bapak sama ibu mau ke mana? Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
Kita sama-sama berdoa ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Woi, urusan jebol, banjir. Kita harus berkemas. Kita harus mengungsi sekarang. Ayo, ayo, cepat, cepat. Cepat, Yusuf. Banjir! Cepat. Ayo, Bu.
kita harus berkemas kita harus berlapsi sekarang